Maraknya penculikan anak di wilayah Jabodetabek meresahkan masyarakat.
Polisi menangkap terduga pelaku seorang mantan napi terorisme.
Benarkah penculikan ini ada hubungannya dengan aktivitas terorisme?
Bagaimana mencegah agar peristiwa ini tidak menimpa anak-anak kita?
Saya akan berbincang dengan Ketua Komnas Perlindungan Anak Aris Merdeka Sirait.
Yang bergabung melalui Zoom. Pak Ari, selamat sore.
Selamat sore Mbak Ayu, selamat sore pendengar CNN. Iya, baik.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Pak Aris, polisi memang sudah mengatakan ini motifnya adalah berkaitan dengan terorisme.
Apakah dari data Komnas PA ini pernah terjadi sebelumnya?
Iya, jadi berdasarkan atau katakanlah data yang kami kumpulkan atau dilaporkan ke Komnas Perlindungan Anak.
Sejak tahun 2021 sampai hari ini kita menemukan laporan itu ada 31 kasus.
Di antaranya juga ada kasus.
Penculikan yang dilakukan oleh naper ya, atau nater dan seterusnya.
Dan itu pernah terjadi beberapa bulan lalu di Sukabumi dan sebagainya.
Jadi data itu memang terkonfirmasi betul.
Tetapi yang saat ini sedang menjadi isu kita bersama dan menjadi perhatian publik.
Perlu dikonfirmasi karena ini masih versi polisi.
Komnas Perlindungan Anak dalam waktu yang relatif singkat.
Nanti akan membentuk tim investigasi dan advokasi termasuk rehabilitasi sosial anak.
Jadi kasus-kasus penculikan selain untuk tujuan terorisme.
Itu fakta-fakta juga terlaporkan di Komnas Perlindungan Anak.
Tetapi ada juga yang untuk tebusan, ada yang untuk dipekerjakan.
Nah, ini juga masih dalam kategori penculikan anak.
Mungkin juga yang dilakukan oleh residivis terorisme untuk tujuan eksploitasi ekonomi.
Dan mengumpulkan sumber ekonomi.
Untuk kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh para nater ini.
Saya kira memang ini perlu dikonfirmasi dulu ya, masih dikonfirmasi.
Betul, tetapi memang ada dua anak yang sempat dilepas.
Kalau dari polanya, apa yang Anda baca di sini, Pak Aris?
Ya, ada rekrutmen yang itu yang saya katakan tadi tujuannya berbagai ya.
Ada tebusan, ada untuk dipekerjakan.
Mungkin untuk mendapatkan hasil penghasilan ekonomi dan sebagainya.
Tetapi ada juga yang diajarkan untuk kaderisasi dan sebagainya.
Ini harus diteliti, harus diinvestigasi dengan baik.
Supaya pendekatannya nanti tidak pendekatan yang meletakkan persoalan ini adalah persoalan doktrin dan sebagainya.
Walaupun faktanya ada doktrin seperti tadi dinyatakan bahwa ada juga pelakunya itu adalah.
Pengawal dari Smith dan sebagainya.
Seperti itu dalam proses persidangan.
Kami punya data penculikan anak yang dikumpulkan dari KPAI.
Kalau tadi Komnas Perlindungan Anak mengumpulkan data 2021 ada 31 kasus ya.
Kemudian kalau dari KPAI ada data, kita lihat yang berikut ini.
Ya.
oke kalau data dari kpai dari komnas perlindungan anak tiga puluh satu kasus ya
Oke, kalau data dari
oke kalau data dari kpai dari komnas perlindungan anak tiga puluh satu kasus ya

oke ini adalah sumber dari kpai dua ribu dua puluh

Satu kasus anak korban penculikan keluarga.
Kemudian ada 20 kasus korban penculikan.
Itu 2020 saja dari KPAI.
Kemudian dari Komnas PA seperti yang Anda sampaikan tadi ada 31 kasus.
Pak Aris, seluruh kasus penculikan di Indonesia, penculikan anak terutama,
Apakah semuanya sudah terselesaikan, Pak Aris?
belum itu harus saya akui
Belum, itu harus saya akui.
Karena kita belum bisa satu pandangan bahwa apakah ini ada tujuan eksploitasi ekonomi.
Dipilah maksud saya ada tebusan.
Fakta ada fakta-fakta itu.
Lalu kemudian Komnas Perlindungan Anak tentu terus menerus mengkonfirmasi data.
Ada juga anak yang menjadi korban untuk tujuan dididik untuk melakukan kekerasan kekerasan.
Itu nampak pada aksi-aksi kekerasan.
Yang muncul pada saat demo mahasiswa, demo-demo yang lain.
Kemudian peringatan-peringatan apa namanya satu kegiatan.
Seperti itu fakta ada.
Dan di Komnas Perlindungan Anak cukup memprihatinkan karena naternya ini sekarang.
Mensasar pada anak-anak kita dari keluarga-keluarga miskin.
Ini terus harus saya katakan harus kita perang terhadap ini karena ini adalah doktrin.
Yang merusak masa depan anak-anak, dan faktanya itu ada.
Saya tidak hanya mengatakan bahwa 31 kasus.
Saja, saya kira itu tersebar di mana-mana, termasuk di KPAI, termasuk di Polres.
Termasuk di Barreskrim dan segala data-data itu ada yang ada begitu.
Oke, Pak Aris, Anda mengatakan polanya sekarang mengincar mereka yang berasal dari keluarga miskin?
Betul, dan dari keluarga-keluarga yang saat ini tidak mendapatkan akses untuk berdialog dengan orang-orang sekitarnya.
Jadi selain keluarga miskin, tetapi jadi keluarga-keluarga atau anak-anak kita yang saat ini membutuhkan pertolongan kita.
Itu adalah bagian-bagian. Kita nampak kok sekarang ini mereka belajar tentang kekerasan dan sebagainya.
Tapi orang tua terlepas terhadap perlindungan pada anak-anak itu.
Pak Aris, kalau misalnya dilihat selama ini ada beberapa penyebab atau alasan penculikan terjadi di Indonesia.
Kami juga punya grafisnya yang berikut ini. Jadi.
Ada alasan penculikan di Indonesia. Apakah kemudian dari data Komnas Perlindungan Anak datanya juga seperti demikian?
Kita lihat ini ada motifnya. Yang pertama ekonomi, dendam ini mungkin berkaitan dengan keluarga ya.
Kemudian pemerasan, ada juga eksploitasi seksual dan juga ada perdagangan anak.
Yang mana yang paling banyak terjadi di Indonesia, Pak Aris?
Ya, saya kira ada eksploitasi seksual ya.
Nah, ada beberapa yang sangat memprihatinkan juga ada untuk tujuan penanaman doktrin-doktrin ya, untuk diajarkan tentang kekerasan, persekusi, itu banyak terjadi juga.
Di samping apa namanya tuntutan ekonomi, dendam, pemerasan, eksploitasi seksual, perbudakan seks.
Tetapi ada juga penculikan dan perdagangan anak untuk tujuan kepentingan-kepentingan politik tertentu dengan merekrut anak-anak yang berasal dari keluarga miskin dan berasal dari masalah-masalah yang ada di dalam keluarga di tengah-tengah kehidupan masyarakat.
Begitu, itu fakta dan harus betul-betul ini menjadi isu bersama kita untuk kita perang perdagangan anak dan penculikan anak untuk tujuan-tujuan yang saya sebutkan tadi.
Pemerasan, penculikan, eksploitasi ekonomi, eksploitasi politik. Ya, ada juga penculikan untuk tujuan eksploitasi politik.
Saya harus terus terang mengatakan seperti demo-demo yang lalu, demo-demo yang di.
jadi itu adalah hal yang harus kita lakukan
Yang tidak ada kaitannya dengan tuntutan dari orang remaja dan buruh.
Mereka tidak tahu apa-apa gitu ya Pak Aris ya?
Mereka tidak tahu apa-apa tapi berada di situ.
Itu fakta dan itu diungkap oleh pihak polisi.
Oke, Pak Aris, kalau misalnya sekarang kita tahu anak-anak termasuk kelompok rentan, pencegahannya bagaimana supaya tidak terjadi?
Yang pertama tentu persoalan anak harus menjadi isu bersama ya.
Jadi bukan urusan domestik, bukan urusan rumah tangga.
Tetapi bagaimana gerakan perlindungan anak berbasis keluarga dan kampung itu penting sekali.
Sehingga kita memberikan perhatian ekstra pada perkembangan anak-anak kita.
Ya, dari penegak hukum juga harus betul-betul teliti ya bagaimana kita memberikan perlindungan yang maksimal bagi anak-anak.
Jadi common issue itu adalah pertama, supaya gerakan perlindungan anak berbasis keluarga dan kampung itu betul-betul bisa berjalan dan diwujudkan dengan nyata sebagai bagian dari gerakan perlindungan anak.
Tetapi jangan lupa juga ya, seperti saya tentu memberikan apresiasi dan terima kasih saya kepada Polres Bogor karena cepat melakukan tindakan-tindakan untuk menyelamatkan anak-anak.
Ya, saya kira ini anak-anak tereksploitasi oleh kepentingan-kepentingan oleh orang dewasa.
Maka saya mengajak bagaimana kita menggunakan apa yang ada kita, talenta kita ada untuk gerakan perlindungan anak berbasis keluarga dan kampung.
Sehingga.
keluarga itu memberikan ekstra perhatian yang cukup gitu.
Para penegak hukum juga saya kira harus meletakkan seperti kasus yang terjadi saat ini, ya Polres Bogor telah menempatkan bahwa anak harus dilindungi, seperti itu.
Pak Aris, saya menarik untuk kasus perlindungan anak berbasis kampung ini. Apa yang kurang di komunitas kita sebenarnya, Pak Aris?
Ya itu tadi, itu kan karena kekurangan kepedulian kita.
Maka saya mengamati itu selama 5 tahun itu, selalu kalau ada kasus di kampung itu diserahkan hanya kepada penegak hukum.
Tidak diselesaikan di kampung itu karena pada kesempatan itulah dibangun komunikasi bagaimana setiap warga masyarakat itu memanfaatkan Babin Kamtibmas, Karang Taruna, ibu-ibu pengajian.
Ibu-ibu pengajian tidak hanya mengaji saja, tetapi bisa mengingatkan, bisa berdiskusi untuk menjaga anaknya.
Perkembangan psikologi anak dan sebagainya itu sangat kurang.
Bagi saya di beberapa tempat seperti di Batangkuis, di Deli Serdang, di beberapa tempat ya, di Medan misalnya, di beberapa desa seperti itu sudah berjalan dengan baik sehingga setiap kampung itu menjaga anak-anaknya.
Memanfaatkan lembaga-lembaga yang sudah ada. Tidak perlu membentuk lembaga-lembaga baru, tetapi memanfaatkan Karang Taruna, kemudian juga perangkat-perangkat desa seperti Babin Kamtibmas dan sebagainya.
Itu saya kira yang harus menjadi PR.
Apa namanya, pihak kepolisian yang ada di masing-masing polsek maupun di Polres.
Itu penting sekali.
Berarti di komunitas terkecil, keluarga itu harus dieratkan, tapi komunitas berikutnya lingkungan adalah ada rasa kepedulian satu sama lain, begitu ya?
Itu yang tepat, karena gerakan perlindungan anak itu harus berbasis seperti itu, supaya tidak saling menyalahkan, tetapi saling peduli.
Nah, kalau sekarang kan saling menyalahkan.
Oh, itu kan kamu salah di.

Tidak boleh lagi itu. Tetapi bagaimana membangun kebersamaan bahwa persoalan anak di kampung itu apakah dia korban narkoba, korban-korban pornografi, kekerasan dan sebagainya.
Mungkin mungkin juga korban dari rekrutmen dari orang-orang luar untuk anak-anak kita yang lemah itu.
Jadi kalau kampung kita sudah menjaga, maka kampung itu akan kuat dan solid.
Baik, baik. Itu yang bisa dilakukan untuk bisa mencegah hal-hal seperti ini, seperti maraknya penculikan anak ini kembali terjadi.
Pak Aris, saya mau konfirmasi, sebagian besar penculikan anak ini apakah dilakukan individu atau mereka ada organisasinya?
Ya, ada yang individu, ya. Seperti tadi balas dendam itu bisa individu, terus tebusan itu bisa individu.
Tetapi yang sistematik berkelompok itu saya mau katakan ada juga untuk tujuan seksual komersial dipekerjakan, bahkan untuk tujuan politik-politik tertentu dari kelompok-kelompok tertentu.
Kalau yang terjadi di Bogor, kalau yang terjadi dengan belasan anak ini kira-kira individu ataukah kelompok? Kelompok.
Kelompok ini hati-hati dan saya ingin memberikan masukan kepada polisi.
Bukan hanya diarahkan ini adalah persoalan kriminal biasa.
Seperti tadi kan disebutkan meminta HP dan sebagainya.
Dan sebagainya dan seterusnya. Jangan sampai arah ke situ.
Tetapi seperti apa yang ada pada data kami, motif penculikan anak di Indonesia itu selain eksploitasi seksual, pemerasan, dendam, tuntutan ekonomi.
Tetapi ada juga penculikan dan penculikan untuk tujuan kelompok-kelompok tertentu.
Itu fakta dan apa yang terjadi sekarang ini harus diwaspadai.
Korban ini harus diwaspadai.
Bukan hanya sekedar untuk merampas HP, tetapi ada tujuan-tujuan tertentu.
Karena ternyata fakta menurut pihak versi polisi ada juga yang mantan-mantan apa namanya yang sudah diselamatkan dalam kasus-kasus bom yang beberapa waktu lalu kita temukan.
Seperti itu. Termasuk data-data seperti apa yang terjadi demonstrasi mahasiswa kemarin kan banyak remaja-remaja justru yang ditangkap dan seterusnya.
Baik, baik, baik, baik Pak Aris. Dan Anda mendorong polisi agar bisa mengungkap kasus ini seterang-terangnya.
Kalau misalnya kelompok ini dibuka kelompoknya.
Jadi sampai ke akar-akarnya dan jika mungkin ada korban lain yang masih belum terselamatkan.
Gitu ya Pak Aris ya. Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Pak Aris Merdeka Sirait sore hari ini sudah bergabung, Ketua Komnas Perlindungan Anak.
Terima kasih, Bapak.
Terima kasih, Mbak Ayu.